Mereka beramai-ramai mengangkat kendaraannya di Jalan Sultan Agung Setiabudi.
Begitu mengetahui ada polisi yang sedang berjaga di jalur bus Transjakarta.
Sejumlah pengendara bahkan merobohkan pembatas jalur bus Transjakarta atau separator busway.
Meski kenekatan itu akhirnya sia-sia, sebagian besar dari mereka tertangkap polisi juga.
Baru tadi kepepet.
Bang, kan ini nggak boleh masuk nih, Bang.
Iya, tadi kepepet, Pak.
Iya, mau ngambil ke kiri ada mobil.
Ini masuk jalur busway. Iya. Ini mau tujuannya mau ke mana?